Nyai, aku tidak menyangka.
Berkhianat pada kita.
Kita harus habisi dia sekarang.
Tapi tenaga dalamku belum pulih.
Aku akan membawa kalian.
Untuk bertekuk lutut.
Di hadapan Rai Prabu Siliwangi.
Nah, dengarkan baik-baik.
Tidak akan berlutut.
Sang penguasa kerajaan.
Prabu Amukmarugul.
Apakah kalian masih bisa menolak?
Keluarkan jurus andalan kalian.
Aku

Yunda Subanglarang.
Yunda pasti sudah mendengar apa yang telah dilakukan oleh Raka Amuk Marugun.
Aku rela menjadi emban selamanya.
Asal Raka Amuk Marugul tidak dihukum oleh Kanda Prabu.
Pasti ada alasan dibalik itu semua.
Raka Amuk Marugul adalah orang yang baik, Yunda.
Aku akan coba bicara pada Kakanda Prabu.
Untuk mengabulkan permintaanmu.
Terima kasih, Yunda.
Aku akan berusaha sebisaku.
Kau semakin percaya kata-kataku.
Dengan begitu, aku semakin mudah menjalankan rencana.
aku tidak menyangka
Berkhianat pada kita.
Ih.
Tapi tenaga.

Yang sedang terluka dalam.
Keluarkan seluruh kesaktian kalian.
Apakah kalian masih mampu?
Keluarkan jurus kalian.
Mengapa?
Dulu aku pernah berjanji padamu.
Aku akan menjadikanmu.
Kalian jatuh cinta.
Aku benar-benar sangat muak mendengarnya.
Aku tidak akan membiarkan hubungan kalian berakhir dengan indah.
Ingat itu baik-baik.
Cuma segitu kemampuanmu.
Bangun, Ranggabuana.
Dan kamu, Nyai Gelis, orang yang sombong dan angkuh.
Bangun! Malam ini nyawa kalian berada di tanganku.
Berada di tangan sang penguasa kerajaan besar Japura.
Jadi sebentar lagi nyawa kalian akan aku habisi dengan indah.
Selamat tinggal, Nyai Gelis yang angkuh.
Dan selamat tinggal saudaraku Ranggabuana yang merasa sakti mandraguna.